Perjuangan menggelar rapat umum akbar dengan mengumpulkan seluruh pengurus daerah di Solo, Jawa Tengah.
Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menghimbau agar warga datang ke TPS dan tidak golput.
Di depan ribuan pendukungnya yang berkumpul di Gor Pandawa, Solo, Megawati membakar semangat loyalisnya.
Pada Minggu pagi. Megawati meminta agar seluruh warga datang ke TPS saat pemungutan suara 17 April mendatang dan tidak golput.
Pasalnya, Megawati khawatir banyak oknum yang akan memprovokasi agar pemilih tidak datang ke TPS.
Ingatkan, bukan hanya di Solo ini saja, tetapi kalau mereka yang mendengar di seluruh Indonesia sebagai.
Negara Republik Indonesia. Maka jangan golput. Golput itu pengecut. Pengecut, tidak punya pendirian, tidak punya harga diri.
Tidak usah jadi warga negara Republik Indonesia.